Nah, dulu pas aku masih di panti asuhan,
Aku tuh ketemu sama cowok yang aneh banget.
Dia tuh ngasih aku kerang itu.
Anthony, kamu tahu gak sih?
Pertama kali aku ketemu sama kamu.
Aku pikir kamu tuh pangeran aku loh.
Ternyata pas kenal.
Kamu ternyata beda orang sama dia.
Lis. Nggak kenal lagi, pura-pura maling lu emang. Pak, aku tuh nggak pernah nyuri apa pun, Pak. Bener, Pak. Bawa, Pak, bawa, Pak. Bawa, Pak. Bawa aja ya, bawa ya. Pak. Udah jangan menangis. Air mata buaya. Maling ini.
Pak, ada apa ini, Pak? Maaf, Mas.
Tolong jangan diajarin adik Mas untuk mencuri.
Kamu percaya kan sama aku tadi aja.
Lisa nggak percaya, masa sekarang nggak percaya sih?
Tadi kamu ke sini sama Lisa, Ken?
Iya, tadi aku tuh ketemu sama Lisa di sini.
Tapi pas aku ditangkap, Lisa tuh gak mau bantuin aku.
Candy, kalau bukan ulah jahatnya si Lisa, terus ulahnya siapa lagi, Ken?
Aku nggak mau tahu, pokoknya sekarang aku harus nyamperin tuh anak.
Eh, kakak, jangan.
Udah lepasin lah. Kamu tuh gak percaya banget.
Sih.
Aduh, mudah-mudahan aja Terry nggak ngamuk-ngamuk Lisa.
Gue kira dia tuh orangnya baik. Ternyata.
hah gila loh itu kan terry
Iya, yang bintang film itu norak banget sih lo jadi orang.
Iya, biasalah. Dulu tuh dia pernah ngejar-ngejar gue gitu.
Eh, Lis, lu tuh gak usah sok manis deh, Lis, depan gue.
Biasalah kalau dia datang secara tiba-tiba suka marah-marah nggak jelas gitu.
Dasar lu, cewek sinting tau gak?
Atau adat lo, tukang fitnah.
Terry, maksud kamu tuh apa sih ngata-ngatain aku di depan teman-teman aku? Hah? Malu.
Maluin aja deh, Ter.
Itu emang pantas tuh bergaul sama sampah-sampah, tau gak?
Kelakuan lu tuh soalnya kayak sampah.
Jaga ya omongan lo.
Lo tuh malu-maluin banget sih.
Maki-maki gue di depan temen-temen gue.
Lis, apalagi yang perlu gue jaga, Lis?
Ada juga lo yang jaga sifat lo selama ini.
Dasar lu nenek sihir tau gak?
Beneran, lo tuh kurang ajar banget sih.
Eh, Lis, gue emang kurang ajar.
Tapi lo tuh 100 kali lipat lebih kurang ajar daripada gua.
Pantes lu tuh emang julukin nenek sihir.
Kok malah dia maki-maki sih? Nenek sihir lagi.
Aku punya sesuatu buat kamu.
Tapi kalau kamu lagi sedih, deketin aja nih ke telinga kamu.
Pasti kamu dengerin lagu-lagu lain yang bisa ngurangin kesedihan kamu.
Udah hijau.
eh eh udah hijau

Ini kan kerang usir sedih.
Dulu pas aku lagi sedih.
Aku pasti selalu dengerin kerang ini.
Wah, jangan-jangan Terry.
Halo Ken, ini aku.
Eh, Antoni, ya ampun.
Tumben kamu pagi-pagi nelfon ke sini.
Ken.
Aku tiba-tiba teringat sesuatu.
Kenangan di antara kita berdua, Ken.
Kenangan yang paling penting deh pokoknya.
Begitu aku ingat, aku udah gak inget siapa-siapa lagi.
Kamu inget yang mana?
Ken, kamu masih nyimpen nggak kerang pengusir sedih dari aku?
Antoni, ya ampun syukurlah kalau kamu inget.
Tapi kok kamu tahu dari mana kerang pengusir itu?

Yang ngasih bukan kamu.
Bukan dari aku.
Ya ampun Antoni, aku tuh yakin yang ngasih itu bukan kamu.
Tapi pangeran yang waktu itu aku temuin di bukit.
Pangeran di atas bukit.
Bukannya aku yang ngasih kerang itu ke kamu.
Soalnya aku yakin banget kan kalau aku yang ngasih kerang itu ke kamu.
Iya, tapi aku yakin kok.
Itu punya aku. Itu kenang-kenangan dari pangeran aku.
Nah, dulu pas aku masih di panti asuhan, aku tuh ketemu sama cowok yang aneh banget.
Dia tuh ngasih aku kerang itu.
Antoni, kamu tahu gak sih? Pertama kali aku ketemu sama kamu, aku pikir kamu tuh pangeran.

Ternyata pas kenal, kamu ternyata beda orang sama dia.
Mungkin sebelum kamu amnesia, aku kan pernah cerita sama kamu.
Kalau aku tuh dikasih kerang yang orangnya mirip banget sama kamu.
Ya mungkin aja setelah kamu udah sembuh amnesia tiba-tiba kamu ingetnya kayak gitu, ya kan?
Ya udah deh, Ken. Aku cuma mau mastiin aja.
Yaudah ya, dadah.
Ampun, Antoni ada-ada aja deh.
Jangan-jangan dia kangen sama aku ya?
Kok sepi, Pak Hakim?
Tadi pagi-pagi sekali Eyang Ria sudah pergi.
Dan beliau berpesan kepada saya, kalau Tuan Antoni sudah pulang, langsung saja dibawa ke kamar untuk beristirahat.
Ton, akhirnya lu mau pulang juga, Ton, ke sini, Ton.
Tadinya nih ya, gue udah mau bikin alat penemuan gue yang bisa bikin lu balik ke rumah lagi kan.
Anthony, lihat dong apa yang Eyang bawakan untuk kamu.
Eyang khusus bikin ini kesayangan kamu. Ingat nggak?
Antoni, kita semuanya sudah kangen sekali sama kamu.
Jadi sekarang kamu tidak boleh tinggalkan kami lagi ya semuanya.
Aku janji aku gak akan ninggalin Eyang lagi kok.
Lah, kok jadi pada sedih-sedihan kayak gini sih?
Udah ini kan kita kan sekarang mau happy happy, ya kan?
Iya sih. Iya, seneng-seneng.
Wow, ternyata nggak ada yang ngalahinnya kenyamanan rumah sendiri.
Oh iya, Yang.
Jangan lupa loh janji Eyang sama Prita.
Itu loh masalah tagihan-tagihan dan.
Aduh Antoni, sebelum kamu ingetin Eyang, Eyang sudah lakukan semuanya.
Lihat kerang ini. Walaupun beda.
Kasih ke Candy.
Itu lagi, itu lagi.
Kenapa sih? Kok gue yakin banget?
Kalau gue yang ngasih kerang itu ke Candy.
Kalau gue yang ngasih kerang itu.
Kenapa Candy bilang bukan gue ya?
Jadi siapa sebenarnya yang ngasih kerang itu?
Udah jelas-jelas dan nyata-nyata gue tuh Anthony.
Kenapa jadi ragu-ragu lagi sih?
Cuma gara-gara kerang.
Pasti benar kata Candy.
Gue pernah dengar cerita itu dari dia.
Akhirnya aku bisa balik ke sini lagi.
Bener-bener kayak mimpi aja rasanya.
Baru beberapa hari yang lalu.
Aku ngintip-ngintip dari luar pagar.
Baru beberapa hari yang lalu.
Aku sedih karena semuanya lagi pada gembira di sini.
Dan aku ngiri banget.
Sekarang aku udah ada di sini.
Aku udah pulang.
Kebun mawar ini.
Banyak banget kenangan di kebun mawar ini.
terutama kenangan manis sama candy
aku gak bisa berhenti
aku gak bisa berhenti
aku gak bisa berhenti
Aku bisa ajak Candy lagi main-main di sini.
Pasti dia lagi mikirin si Candy.
Terus nginget kenang-kenangan manisnya.
Sama si Candy itu loh.
Coba si Candy-nya juga ada di sini ya.
Seneng banget si Antoni.
Yaudah yuk kita samperin.
Tadi kita cariin lo.
Kok lo ada di sini?
Lagi senyum-senyum sendiri.
Maka dari itu, Ton.
Sekarang gue mau ngasih satu kejutan lagi buat lo.